Petugas membersihkan sampah yang menumpuk di hutan mangrove dan pinggir pantai Marunda Cilincing, Jakarta Utara pada Rabu kemarin.
Dan sedikitnya 20 meter kubik sampah mulai dari plastik, styrofoam hingga potongan kayu diangkut dari hutan mangrove.
Puluhan petugas gabungan menceburkan diri ke pantai untuk menjangkau sampah yang menumpuk di hutan mangrove di kawasan Marunda Cilincing, Jakarta Utara, Rabu kemarin.
Berbagai jenis sampah yang mengambang di atas air kemudian didorong oleh petugas ke pinggir pantai untuk memudahkan pengangkutan.
Sampah-sampah yang berada di bawah pohon mangrove dan di pinggir pantai juga dibersihkan.
Selama 3 jam pembersihan, sedikitnya 20 meter kubik sampah diangkut dari kawasan ini.
Teluk Jakarta ini nih dari mulai Kamal sampai Marunda kan ada kali yang memang kali mungkin wilayah tetangga ya.
Entah itu dari Tangerang maupun dari Bekasi.
Nah, kemudian kan itu juga mungkin selama ini.
Saya tidak tahu sih ada atau tidak petugas.
Tapi yang pasti namanya sampah dari laut itu kan angin ke bawah-bawah ke mana-mana.
Plastik dan styrofoam mendominasi jenis sampah yang menumpuk di hutan mangrove Pantai Marunda.
Sampah sampah ini dibuang warga ke sungai dan akhirnya terbawa arus ke laut.
Lalu sampah terseret ombak ke pinggir pantai dan hutan mangrove saat air laut pasang.
Selain dari aliran sungai yang melintasi wilayah DKI Jakarta, sampah-sampah ini juga berasal dari sungai di daerah Bekasi, Jawa Barat.